Nasabah-nasabah aktif yang sebelumnya kita bukannya nggak ada.
Nggak ada internet ya, Tapi.
Masih pakai internet.
Kalau sekarang kita ya ini fully mobile digital.
Dan saya rasa mereka yang aktif itu dengan cepat melihat keuntungan daripada adaptasi UOB Infinity ini, Mbak Desi.
Kalau dari segi infrastrukturnya yang disediakan, ini kan pasti ada teknologinya dan harus ada inovasi yang terus menerus di UOB. Ini fokus ke situ ya.
Berarti ada perubahan dalam infrastruktur perbankan UOB Indonesia nya itu sendiri kan?
Jadi UOB Group.
Berkomitmen untuk investasi di UOB Indonesia.
Jadi teknologi perbaikannya itu secara terus-menerus berkesinambungan.
Ini saya ada beberapa pilot project kita yang mungkin saya belum bisa sebutkan di sini.
Tapi bisa ditunggu tanggal mainnya, Mbak Desi.
Dan ini benar-benar fokusnya untuk pelaku bisnis.
Bukan cuma di pasar retail, tapi pelaku bisnis.
Enablement supply chain seperti misalnya, dan hal-hal lainnya.
Nah, itu tunggu tanggal mainnya ya, Mbak.
Tunggu tanggal mainnya.
Kalau begitu kita break lagi.
Mbak Dewi, terima kasih banyak telah memberikan insight-nya.
Dan kita masih ada satu lagi narasumber dari UOB yang kita akan ajak diskusi lebih jauh lagi mengenai digital banking ini.
Karena kalau saya melihat itu sekarang semua itu harus berbasis digital.
Mau tidak mau harus berbasis digital ke mana mana.
Sekarang udah cashless kan ya?
Kalau keluar rumah apa dompetnya isinya apa saja, Mbak Dewi?
Saya nggak bawa dompet lagi, Mbak Desi.
Ya, jadi sekarang kita sudah jauh lebih efisien.
Kita semua Internet of All Things inilah merupakan sesuatu norma yang baru.
Norma yang baru saya rasa perlu digital transformation untuk pelaku UMKM.
Untuk transformasi ekonomi Indonesia dan untuk ASEAN.
Iya, dan ini kita harapkan juga bisa memperkuat ya basis ekonomi kita.
Supaya kita bisa leader bukan saja di Indonesia tapi di seluruh ASEAN.
Ya, terima kasih kepada Dewi Twege, Head of Business.
Banking UOB Indonesia. Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali lagi.
Untuk membahas peluang perbankan dalam sisi layanan digital.
Sesaat lagi kami akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Seiring dengan semakin berkembang pesatnya transformasi digital,
Telah memicu peluang-peluang yang dapat dimanfaatkan oleh industri perbankan.
Salah satunya dari sisi layanan digital.
Digitalisasi telah melahirkan berbagai peluang baru yang tentu saja dapat dimanfaatkan.
Guna memudahkan nasabah individu dalam bertransaksi maupun meningkatkan pertumbuhan bisnis.
Lalu seperti apa komitmen UOB Indonesia dalam mengembangkan solusi digital?
Untuk mempermudah layanan perbankan.
Saya sudah bersama Fajar Septandri Maharjaya selaku Head of Digital Bank UOB Indonesia.
Kita berbicara mengenai tentu saja manfaat dari transformasi digital.
Untuk meningkatkan efisiensi produktivitas dan juga kenyamanan ya berbisnis oleh para UMKM.
Dan tentu saja UMKM seperti kita ketahui itu merupakan basis perekonomian Indonesia.
Saya lihat juga ya, selain masyarakat yang harus diedukasi.
Selain masyarakat yang harus menjadi literate ya.
Paham terhadap digital.
Tentu saja perbankan yang paling duluan sebagai lokomotifnya.
Nah, saya tertarik ya.
Kita bicara mengenai perbankan itu ada bank yang mungkin kalau dulu bank konvensional.
Sekarang ada bank digital.
Nah, Fajar ini merupakan Head of Digital Bank of UOB Indonesia.
Apalagi di kacamata OJK.
Itu apa sih yang membuat perbedaan mendasar antara kedua metode pelayanan ini?
Oke, ini sangat-sangat menarik nih ya, Mbak Desi ya.
Jadi secara garis besar.
Sebenarnya banyak kesamaan ya antara dua ini.
Di mana terutama untuk produk-produk yang ditawarkan untuk nasabah-nasabahnya ya.
Akan tetapi untuk digital bank.
Ada beberapa hal tambahan yang juga ditawarkan sesuatu yang berbeda.
Contoh yang nomor satu adalah tentu kenyamanan, kemudahan, dan juga aksesnya.
Di mana dari ini contoh langsungnya adalah untuk dari para nasabah.
Sangat mudah untuk bisa mengakses layanan bankingnya.
Termasuk juga untuk pembukaan rekening.
Di mana dalam hal ini.
Nasabah dapat melakukan pembukaan rekening dari mana saja dan kapan saja.
Contoh gampangnya tidak perlu ketergantungan dengan jam buka cabang.
Biasanya hanya jadi.
Dari jam 8 sampai jam 3 sore dan dari Senin sampai Jumat.
Hari kerja.
Kalau ini termasuk Sabtu Minggu dan juga untuk digital bank.
Bagi kami juga sangat memudahkan dan juga untuk para nasabah.
Karena tanpa kami perlu membuka cabang di suatu kota.
Masyarakat yang ada di kota tersebut juga dapat menikmati layanan kami.
Jadi ini seluruh Indonesia.
Seluruh Indonesia, Mbak Desi.
Kemudian yang kedua juga.
Nature dari digital bank adalah heavy on the technology side.
Sehingga dengan adanya hal ini.
Tadi salah satu contohnya adalah dapat beroperasi di mana saja.
Dan juga tentu dampak positifnya untuk para nasabah.
Lalu berikutnya adalah kami dari digital bank dapat running secara lebih efektif dan lebih efisien.
Apa dampaknya bagi nasabah?
Secara pricing kami dapat lebih kompetitif.
Nah, jadi itu tadi beberapa.
Jadi bisa jauh lebih efisien juga, lebih kompetitif.
Tapi ini sekarang digital bank UOB Indonesia ini ada juga aspek konvensionalnya.
Atau ini memang semacam divisi atau anak perusahaan atau unit yang terpisah, ini bagaimana secara strukturnya dalam UOB Indonesia itu sendiri?
Secara struktur digital bank kami bagian dari UOB di Indonesia.
Dan kami antara konvensional dan untuk digital banknya saling melengkapi nih, Mbak Desi.
Jadi kalau kami lihat bahwa memang selama ini karena untuk digital onboarding sangat mudah dan juga sangat cepat dan nyaman.
Di mana hal ini sangat membantu untuk pertumbuhan nasabah, terutama untuk sektor buat di individual nasabahnya.
Sehingga ini adalah salah satu bentuk contoh nyata yang positif dari kehadiran untuk digital bank adalah sebagai acquisition engine buat kami.
Ya, untuk meningkatkan basis nasabah.
Jadi ini kapan persisnya di launch ya digital banking?
Untuk UOB Tomorrow kami pertama kali live itu di Agustus tahun 2020.
Wah, pasti ini COVID ya.
Pas lagi di tengah wave pertama COVID ketika itu, Mbak Desi, kami hadir di bulan Agustus 2020 dan bulan lalu kami baru saja merayakan ulang tahun.

Apa yang terjadi selama 3 tahun ini? Apakah ada transformasi baik dari cara bekerja?

itu sudah kelihatan ini dampak positifnya
kalau dampak positif terutama sangat banyak ya
Kalau dampak positif terutama sangat banyak ya.
Mungkin saya mulai dulu dari secara garis besarnya bahwa hadirnya digital bank di Indonesia itu sangat baik acceptance-nya dari sisi masyarakat.
Karena sudah terbiasa, apalagi saat COVID. Pada saat COVID.
dan kita juga bisa melihat bahwa sekarang jumlah digital bank di indonesia juga terus tumbuh ya mbak desy
Bisa melihat bahwa sekarang jumlah digital bank di Indonesia juga terus tumbuh ya, Mbak Desi.
Dan kemudian juga kalau kita lihat pertumbuhan kami sangat baik.
50.

Jadi ketiga aspek sebagai indikator utama kami tumbuhnya sangat sangat positif.
Nah, kemudian kalau kita lihat juga salah satunya adalah masyarakat itu sudah semakin aware.
Jadi kami melakukan survei nih, Mbak Desi, baru saja terhadap behavior nasabah di tahun 2020.
Salah satu yang menarik adalah masyarakat sekarang, terutama untuk generasi Y, mereka lebih concern terhadap menabung dan investasi.
Mereka tidak terlalu konsumtif ya, tidak seperti baby boomer mungkin.
Yang semua.

Ya, terutama untuk food and beverages, tetapi mereka sangat care terhadap menabung dan juga buat investasi.
Jadi dengan adanya ini dan juga berikutnya adalah adanya shifting dari masyarakat di Indonesia.
Di mana tingkat kepercayaan mereka terhadap digital bank, terhadap mobile bank itu semakin baik.
Jadi trust level mereka terus meningkat.
Sehingga ini juga salah satu yang mendorong adopsi dari digital bank itu terus bertambah.
Oke, nah digital banking ini kan merupakan bagian dari UOB Indonesia secara keseluruhan.
Tapi bukan berarti bank konvensionalnya dihilangkan kan?
Itu jalan terus.
Tapi cara cara untuk meningkatkan jumlah nasabah secara konvensional dibanding cara cara meningkatkan nasabah dengan lewat digital banking ini.
Ini sekarang tuh bagaimana?

Istilahnya lebih cepat siapa?
Dan juga profil dari nasabah itu apakah ada perbedaan?
Yang mendaftar secara konvensional maupun yang lewat digital.
Jadi mungkin saya akan sedikit mundur sedikit.
Jadi untuk digital bank sendiri, target utama kami atau segmen utama kami adalah yang profesional with family.
Oke, jadi lebih ke usia muda. Kalau secara usia kira-kira berapa?
Jadi kalau kira-kira untuk range usia itu, Mbak Desi, antara 20.

oke jadi lebih ke usia muda
Akan tetapi sekarang adopsi digital kan semakin baik ya. Kita lihat walaupun sudah mungkin opa-opa atau oma-oma sudah sangat melek digital.
Kita lihat semua kita menonton sesuatu sudah streaming secara online.
Dan juga dengan adanya sosial media. Jadi hal ini juga sangat memudahkan.
Nah, tapi kalau kita lihat lebih dalam, jadi untuk digital bank ini memang lebih diutamakan untuk mass market.
nah tapi kalau kita lihat lebih dalam jadi untuk digital bank ini memang lebih diutamakan untuk mass market
Ini cara terbaik untuk melakukan akuisisi dan melayani untuk lebih efektif dan efisien adalah melalui digital bank.
Tetapi memang untuk segmen tertentu, terutama untuk wealth segment, itu memang masih memerlukan kehadiran physical.
Masih harus face to face, masih harus mempunyai relationship manager ya, masih harus ketemu, itu penting ya.
Kalau yang tadi saya sampaikan ke Mbak Desi itu memang peningkatannya untuk sisi digital bank kami.
Jadi kayak ini memang peningkatannya adalah kita lihat dari segmen umur 25 sampai dengan 45.
Karena kalau kita lihat juga memang hasil survei yang terbaru yang kami lakukan bahwa masyarakat Indonesia sudah semakin sangat
iya dimana kita melihat bahwa kita sudah semakin melek teknologi kita juga melihat bahwa kita sudah semakin melek finansial

Secara garis besar tingkat kesadaran untuk selalu menabung, selalu investasi juga semakin.
Dan itu sekarang bisa dilakukan secara digital ya. Secara digital.
Kita istirahat sebentar dulu, Mas Fajar, tapi perjalanan kita masih cukup panjang di acara ini. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya ditemani di studio bersama Fajar Septandri Maharjaya selaku Head of Digital Bank UOB Indonesia.
Tadi kita berbicara mengenai perbedaan ya antara bank konvensional dan bank digital yang sebenarnya lebih ke produk-produknya sih mirip, tapi ini kan lebih ke pelayanannya dan cara melakukan doing businessnya.
Nah, perbedaan antara bank digital dengan misalnya bank yang purely online, yang tidak punya cabang. Misalnya kalau UOB kan kita masih lihat punya cabangnya, punya ada inilah gedungnya.
Itu apa, Fajar, sebenarnya sih? Kalau kita kan sekarang sudah mulai banyak ya bank-bank yang sifatnya online yang sama sekali tidak harus ketemu dengan manusianya lah, itu kita berinteraksinya hanya dengan gadget kita.
Ya, jadi sebenarnya ini salah satu.
Bentuk positif dan juga sangat menarik dari sifat dari bentuk dari digital bank ini ya, Mbak Desi. Jadi di mana digital bank secara konsep memang dapat melayani nasabah tanpa perlu hadirnya physical branches lah.
Jadi ini memang salah satu sifat lebihnya dan memang kalau kita lihat secara teknologi memang heavy. Karena terus investasi di sisi teknologinya harus terus update.
Dan ini terus menerus dilakukan mau tidak mau.
Berarti ada investasi tambahan yang dilakukan oleh UOB terhadap teknologi dan inovasi dong.
Ya, dalam hal ini memang komitmen dari sisi kami sangat-sangat tinggi ya. Dan memang secara untuk terus mengupdate tidak hanya dari sisi teknologinya saja, tetapi juga dari sisi si kapasitasnya nih.
Apalagi kan jumlah nasabahnya terus bertambah.
Terus meningkat.
Dua hal ini juga harus terus kita update secara bersamaan nih, Mbak Desi.
Nah, mungkin kalau saya dapat sedikit share nih, Mbak Desi, sebenarnya ada sedikit yang masih orang melihat selain dari sisi teknologinya, yang juga penting adalah sisi human capital.
Mau tidak mau harus ikut bertransformasi. Nah, ini seperti apa perbedaan yang mendasarnya sekarang?
Jadi mungkin kalau secara garis besar kita bisa ambil dari dua sisi besaran. Nomor satu tentu dari sisi knowledge-nya.
Dan yang kedua dari sisi behaviornya dari setiap nasabah. Sorry, mohon maaf, dari setiap sumber daya manusianya.
Mungkin sebagai contoh ya, kalau kami dulu melihat di akhir tahun 90 atau di awal tahun-tahun 2000-an.
Untuk nasabah bisa menghubungi bank kan cukup susah ya.
Harus telepon ke contact center mungkin antrian panjang.
Atau dijawab dengan ini, answering machine.
Tekan satu untuk berbicara dengan ini, tekan dua.
Atau kalau datang ke cabang mungkin kan ada jam operasional atau antri.
Nah, sekarang dengan adanya zaman yang terus semakin semakin dinamis.
Nasabah sangat mudah untuk mengakses, sehingga kecepatan menjadi sangat penting.
Jadi sebagai contoh, mungkin dulu kalau ada komplain atau ada suatu request nasabah mungkin secara SLA.
Tidak secepat sekarang. Sekarang kan jauh lebih cepat.
Sehingga culture behavior dari seluruh staff yang ada juga tentu harus sangat berubah.
Dan mungkin dulu kalau nasabah ingin mensuarakan segala sesuatunya tidak semudah sekarang.
Kalau dulu kan mulutmu harimaumu, sekarang jarimu harimaumu.
Kalau ada nasabah yang tidak puas dengan suatu layanan, sangat mudah nih ya, Mbak Desi.
Kalau happy mereka akan sangat mudah juga.
kalau kritis wah itu bisa rusak itu image

Sangat posting bisa di sosial media, bisa di App Store, dan bisa di mana-mana.
Sehingga memang human capital memang harus dipersiapkan.
Baik itu secara knowledge maupun secara culture.
dan ini khusus di digital banking ini anak anak muda seperti mas fajar dengan pemahaman terhadap bukan saja finansial tapi teknologi harus paham it dan lain sebagainya
Ini anak anak muda seperti Mas Fajar dengan pemahaman terhadap bukan saja finansial tapi teknologi, harus paham IT dan lain sebagainya.
Itu bagaimana sekarang profil dari sebuah perusahaan perbankan ini dengan adanya digital banking ini? Ini kan yang.
SDM-nya kan juga pasti ada perubahan lah.
Ya, jadi kalau kami lihat untuk komposisi tim kami memang sangat menarik ya.
Jadi sebagian besar atau kalau dibilang mungkin 50-50 nih Mbak Desi.
Dengan adanya harmonisasi ini sangat baik karena kami juga bisa belajar dari yang non banking background.
Komunikasi ke nasabahnya pasti akan ada perubahan dan juga terus mengikuti zaman yang ada.
Tentu kan beda ya dari cara kami berkomunikasi di awal tahun 2000-an sama sekarang.
Dan sekarang kan dengan aplikasinya biasanya ada AI-nya kan yang ada untuk chatting-chattingnya dan langsung.
Pakai algoritma, pakai AI, artificial intelligence?
Ini juga yang menarik nih, Mbak.
Yang digunakan.
Kami juga memang menawarkan namanya Smart Insight.
Jadi setiap nasabah itu akan memperoleh Smart Insight yang berbeda-beda.
Contoh saya dengan Mbak Desi kan behaviornya beda ya.
Misalnya Mbak Desi sukanya mengenai membaca buku yang topik-topik apa.
Kemudian ada nasabah lain yang sukanya hal yang berbeda.
Maka kami memberikan penawaran itu atau memberikan materi materinya itu disesuaikan dengan behavior nasabah.
Jadi tidak bisa satu produk untuk semua.
Suatu offer untuk semua nasabah.
Kami memang ada spesifik masing-masing.
Jadi ada algoritmenya sekarang yang digunakan.
Ini lebih.
Ini pakai AI kan semua kan?
Nanti mungkin ke depan dengan AI khususnya ada yang namanya sekarang.
Generative AI nggak perlu lagi manusianya.
Itu sekarang kan misalnya kalau ke bank kan lu ada tellernya, ada relationship manajernya, ada ininya, ada itunya.
Sekarang mungkin tidak perlu lagi kan manusia.
Apakah ada pengurangan dari jumlah SDM selama beberapa tahun ini ketika digital transformation itu terjadi, Mas Fajar?
Mengenai hal ini justru yang ada kami terus menambah jumlah staff.
Oh, justru menambah, tidak mengurangi.
Ini kan sebenarnya beda ya.
Kalau dulu mungkin lebih banyak physical branches.
Sekarang kita beralih ke sisi digital.
Jadi misalnya gedung-gedung seperti yang sekarang dimiliki itu sudah tidak ada pertumbuhan, tidak ada penambahan jumlah.
Kalau untuk jumlah cabang memang untuk kami memang kita kan tetap berpendapat bahwa digital bank dengan si konvensional bank itu saling melengkapi.
Oh, saling jadi.
Jadi masih ada, bukan?
Jadi memang cabang kami pun segala macam tetap ada.
Dan terus pertumbuhan dari sisi cabang pun juga tetap ada.
Oh, jadi itu masih harus.
Dilakukan ya. Tetap harus dilakukan.
Sehingga kami berpendapat bahwa kedua hal ini, cabang dan juga untuk sisi digitalnya itu saling melengkapi.
Jadi tidak saling berkompetisi ya, tetapi saling.
Apalagi kalau basis nasabahnya terus menerus meningkat.
Nah, ini kalau
Bank konvensional kan ada namanya KYC, Know Your Customer.
Jadi kalau kita misalnya ingin jadi nasabah ya mau tidak mau kan datang misalnya mengisi formulir, terus menyerahkan KTP dan lain sebagainya.
Jadi ada semacam inilah memahami siapa dan lain sebagainya.
Nah, sekarang dengan semuanya berbasis digital, bagaimana memastikan bahwa know your customer-nya itu memang ini dengan manusia yang betul.
Betul.
Manusia yang tepat.
Dan memang ada orangnya dengan segala macam kejujuran dalam memberikan informasi.
Nah, ini bagaimana kita.
Nah, ini sangat sangat sangat menarik nih Mbak Desi pertanyaannya.
Jadi untuk proses digital onboarding kami itu sangat seamless dan juga sangat cepat dan mudah.
Di mana saat ini kami terhubung dengan sistemnya Dukcapil.
Sehingga kami dapat melakukan verifikasi secara langsung.
Jadi ini untuk memastikan apakah Mbak Desi Anwar ini.
Jangan-jangan KTP orang lain yang ternyata sudah tidak ada atau sudah pindah. Itu.
Kalau kami melihatnya bahwa untuk kualitas data penduduk di Indonesia sudah sangat baik, Mbak Desi.
Dari pengalaman kami dengan hadirnya UOB Tomorrow dalam beberapa tahun ini.
Kita melihat memang kualitas layanan dari sisi Dukcapil juga sangat baik.
Sehingga kalau kami melihat verifikasi nasabah itu atau calon nasabah dapat basically dapat berjalan dengan sangat baik.
Jadi memang ini sangat-sangat membantu kami nih, Mbak Desi.
Oke, jadi paling tidak know your customer-nya itu berdasarkan data yang ada yang bisa diverifikasi.
Iya, betul.
Dan selama ini tidak ada masalah atau mungkin.
Selama ini berjalan baik.
Berjalan dengan baik.
Kami sangat happy.
Baguslah kalau begitu.
Mas Fajar, kita istirahat sebentar, masih ada satu segmen lagi.
Ya, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani Fajar Septandri Maharjaya selaku Head of Digital Bank UOB Indonesia.
Tadi kita sudah melihat ternyata know your customer-nya, jadi memahami, mengetahui dan mengenal nasabahnya itu bisa diatasi dengan menggunakan data yang betul-betul existing ya.
Jadi kalau dulu mungkin harus ke banknya, ini KTP-nya, dan mungkin ada tanda tangannya dan lain sebagainya.
Sekarang semua bisa dilakukan lewat digital.
Nah, pertanyaan saya ini kan kalau semuanya berbasis teknologi tentu saja.
Keamanan ini merupakan hal yang paling mutlak.
Bagaimana dari sisi keamanan, apalagi sering sekali kita mendengar ada hacking atau diretas, kemudian data nasabah dicuri atau ada fraud dan lain sebagainya.
Sehingga transaksi yang tidak boleh juga ternyata bisa lolos dilakukan dan lain sebagainya.
Keamanan itu sendiri bagaimana untuk memastikan bahwa ini karena namanya perbankan itu basisnya itu kan kepercayaan ya, Mas Fajar.
Untuk banking industry sendiri ya, Mbak Desi, seperti kita sudah sangat aware.
Banking industry merupakan salah satu industri yang sangat tua dan juga highly regulated.
Jadi memang karena seperti Mbak Desi sampaikan, basicnya kan faktor kepercayaan.
Sehingga memang dari sisi aturan-aturan yang ada sangat ketat.
Untuk pengawas kami pun juga banyak ya.
Ya, ada OJK, BI, belum lagi nasabahnya nanti komplain. ada BI, ada OJK,
Dan sekarang kalau kami melihat ada sudah banyak sekali peraturan dan juga ya banyak ya dari sisi rulesnya terhadap untuk buat di sisi melindungi data nasabah.
Jadi kalau kita lihat dari sisi ini, dari sisi kami tentu sangat-sangat kita harus comply karena bank itu kan.
Kerahasiaan data.
kerahasiaan data sangat penting
Tapi kan ini kalau dulu mungkin ya agak berbeda ya cara mengamankan datanya ya.
Kalau sekarang bisa saja ada hacker ya atau diretas dan lain sebagainya.
Dan ini terjadi.
Sistemnya itu sendiri bagaimana, Mas Fajar, memastikan bahwa terus menerus ada firewall atau keamanan yang tidak mudah di.
Ini? Ya, jadi kalau dari sisi
Dari sisi ini kita melihat dari dua aspek nih, Mbak Desi.
Nomor satu tentu dari sisi kami, dari sisi bank.
Dan nanti berikutnya juga dari sisi mengedukasi nasabah juga.
Mungkin kita satu-satu nih.
Dari sisi bank sendiri, kami tentu menggunakan teknologi yang paling mutakhir.
Kami sangat sadar bahwa untuk banking itu sangat penting untuk menjaga data nasabah.
Kita tentu terus mengupgrade sistem kami, kami sesuaikan dengan yang ada.
Nah, akan tetapi secara paralel dari sisi kami juga menggunakan edukasi.
Dan juga pentingnya menjaga kerahasiaan data nasabah.
Apa yang paling penting diketahui oleh nasabah? Apalagi semuanya itu dilakukan oleh gadgetnya, oleh.
Yang paling penting itu adalah untuk dari sisi nasabah, mereka tidak boleh memberikan data pribadinya ke sembarangan orang.
Karena itu yang paling penting.
Dan bank itu tidak pernah menghubungi nasabah untuk meminta data-data pribadinya.
Karena bank kan pasti memiliki seluruh data nasabah.
Itu sebabnya kami secara rutin itu mengirimkan komunikasi kepada seluruh nasabah kami bahwa sangat penting untuk menjaga kerahasiaan data.
Jadi fraud awareness dan sebagainya itu menjadi salah satu agenda utama.
Ada contoh-contohnya, karena yang terakhir ini kan lewat WA ada selebaran dari Bank A mengatakan bahwa sekarang ada peningkatan.

Atau untuk menggunakan jasa ini meningkat dan kalau setuju tekan ini, kalau tidak setuju.
Ini bagaimana mengatasinya?
Karena ini terus menerus ya, orang tuh selalu mencoba untuk mencari peluang, loophole-nya dalam digital banking ini.
iya kalau dari sisi ini ya memang kan kita ibaratnya saling berkejar kejarannya
Kalau dari sisi ini, ya memang kan kita ibaratnya saling berkejar-kejarannya.
Tetapi kembali lagi bahwa esensinya adalah komunikasi secara rutin kepada nasabah itu salah satu faktor utamanya.
Pentingnya mengedukasi juga untuk nasabah bahwa jangan pernah sekalipun untuk sharing data.
Terutama sharing SMS OTP atau sharing PIN-nya segala macam.
Jadi itu adalah salah satu kunci utamanya.
Karena kan kalau kita lihat kebanyakan kan social hacker segala macam.
Itu kan lebih.
Karena dia memperoleh data dari nasabah.
Tetapi selama nasabahnya dapat melindungi data pribadinya sendiri, itu tentu akan sangat sangat.
Dan harus hati-hati misalnya kalau kita ini ya menggunakan QR code kan kadang-kadang ada yang menempel.
Menyalahgunakan QR code itu sekarang paling sering ya disalahgunakan ya Mas Fajar ya.
Untuk mendapatkan ini menyalahgunakan rekening orang lain kan.
Ya, jadi kalau memang.
Untuk penggunaan ini memang sebaiknya di merchant-merchant yang resmi ya, atau di toko-toko yang resmi ini Mbak Desi.
Jadi supaya hal ini untuk mencegah bahwa hal-hal yang tidak diinginkan.
Tapi selama ini ada contoh yang mungkin nasabah yang tidak happy dan lain sebagainya, atau tidak, atau merasa bahwa ini layanannya susah dan lain sebagainya, atau kena tipu atau bagaimana? Ada.
Kalau sejauh ini yang kami lihat.
Salah satu untuk positive things-nya yang ada di kami itu adalah karena UI UX kami yang sangat baik.
Kemudian juga untuk pengalaman nasabah juga.
Itu feedbacknya bagus.
Feedback yang kami dapatkan sangat baik.
Kemudian kami juga salah satu barometernya itu Net Promoter Score, Mbak Desi.
Untuk nilai NPS kami juga sejauh ini masih.
Untuk.
Untuk nilai NPS ini adalah seberapa besar nasabah mau merekomendasikan untuk produk kami kepada family, friends, dan untuk.
Ini pakai jargon soalnya NPS saya nggak paham.
Untuk nilai ini kami juga mendapatkan yang cukup baik atau sangat baik.
Jadi kalau kami lihat sejauh ini pengalaman para nasabah kami secara overall juga baik.
Dan ini juga kami kembali lagi.
Dengan adanya pertumbuhan jumlah nasabah.
Pertumbuhan dana pihak ketiga.
Dan juga pertumbuhan jumlah finansial.
Financial transaction yang juga sangat.
Tapi kalau kita lihat di Indonesia ini kan secara infrastruktur sebenarnya kan kita masih banyak yang harus diperbaiki kan.
Bagaimana tantangan terhadap ya sinyalnya kadang-kadang lemah dan juga wifi-nya juga tidak terkoneksi dari Sabang sampai Merauke.
Kira kira yang masih bisa harus diperbaiki dari segi infrastruktur untuk mendukung perekonomian digital ini?
Kalau saya melihatnya ya, Mbak Desi.
Kita mungkin secara makro kita lihat nomor satu itu dari sisi bonus demografi.
Di mana sekarang di Indonesia untuk median age penduduk kami itu 29 sampai 30 tahun buat di Indonesia.
Jadi sangat masih usia produktif. Usia produktifnya sangat tinggi.
Dan data berikutnya juga yang sangat baik adalah jumlah penetrasi handphone.
Lebih banyak jumlah handphonenya daripada jumlah populasi, jumlah penduduk Indonesia.
Jadi kalau kita lihat dari sisi kedua ini memang untuk peluang-peluang kehadiran kami itu masih sangat besar.
Dan juga kalau kita lihat kualitas network yang ada juga terus semakin membaik.
Jadi kami melihatnya dari sisi yang sangat-sangat positif.
bahwa peluang peluang kita itu masih banyak
Peluang memang masih sangat besar.
Apalagi untuk perekonomian digital kami buat di Indonesia, data terakhir dari Bank Indonesia mengatakan di 2022 itu 70 billion US dollar.
Dan di tahun 2025 prediksinya akan meningkat dua kali lipat. Dua kali lipat.
Akan menjadi 130 miliar US.
Luar biasa, hanya dalam beberapa tahun ya.
Ini kan kompetisi kan semakin lama semakin sengit.
Bukan saja dari bank bank konvensional lain yang juga melakukan transformasi menjadi bank digital.
Tapi dari bank yang memang online banking.
Semakin crowded, pilihan juga semakin banyak.
Fintech juga menjamur di mana mana.
Kira kira bagaimana menghadapi kompetisi ini?
Apa strategi yang akan dilakukan oleh UOB?
Iya, dari sisi ini kami memang juga sangat sadar nih, Mbak Desi.
Untuk dunia ini memang persaingannya sangat ketat.
Dan juga semuanya berjalan cepat.
Jadi kami melihat bahwa kami tetap harus fokus terhadap apa sih yang udah menjadi fitur-fitur utama kami.
Dan itu yang terus kami akan mengembangkan terus.
Jadi kami sudah memiliki roadmap yang sangat jelas untuk fitur-fitur apa saja yang kami akan hadirkan.
Kira-kira yang bisa menjadi differentiation-nya yang bisa ditawarkan itu dibanding dengan kompetitor?
Jadi kalau saat ini kami memiliki 5 fitur utama yang salah satu yang.
Paling utama adalah untuk nasabah dalam melakukan untuk pembukaan rekening bisa dari mana saja, kapan saja, secara seamless.
Kemudian yang kedua, kami salah satu first mover untuk sisi buat national QR code dan juga untuk yang BI Fast.
Kemudian berikutnya tadi kami sudah sampaikan ada Smart Insight.
Di mana setiap nasabah akan mendapatkan profilnya sendiri.
Profil masing-masing.
Kemudian kita juga ada chatbot nih, Mbak Desi.
Dan tentu berikutnya kita juga nasabah dapat melihat untuk rewards point-nya dan dapat menukarkan secara online.
Jadi nggak perlu susah-susah lagi.
Dan tentu ke depan kami akan banyak fitur-fitur menarik yang kami akan hadirkan dalam waktu dekat ini.
Nah, terakhir mungkin kira-kira ini kan dari aspek keamanan, dari fraud dan lain sebagainya.
Edukasi untuk masyarakat yang paling penting ya.
Mengenai digital bank ini.
Menurut Mas Fajar yang paling penting dan perlu diingat itu seperti apa?
Karena semakin luas jangkauannya dan akhirnya kan menjamah hampir seluruh lapisan masyarakat dengan tahap pemahaman dan edukasi yang berbeda-beda.
Untuk mengurangi ya kasus-kasus mungkin ya masalah pinjaman dan ya pinjol, ya pinjaman online.
Dan kemudian fraud.
Dan hal hal seperti ini.
Ini apa yang paling penting diingat ya selain jagalah kerahasiaan.
Jadi sekali lagi esensi utamanya memang untuk semua nasabah yang paling penting adalah menjaga kerahasiaan data pribadi.
Itu adalah kunci utamanya.
tapi susah sekarang ada sosmed dimana mana
jadi kita selalu justru aktif membagi informasi

Jadi kalau menurut kami memang kembali lagi itu adalah faktor utama.
Dan mungkin jumlah frekuensi kami dari sisi bank untuk melakukan edukasi kepada seluruh nasabahnya akan harus tetap harus secara rutin nih.
Dan ini rutin dilakukan?
Rutin dilakukan dan juga kami menggunakan semua channel yang ada.
Jadi itu tetap harus dimaksimalkan.
Tapi dibanding dengan conventional bank dan digital, yang mana menurut Mas Fajar sendiri?
Menurut pengalamannya lebih aman?
Menurut saya semuanya harus aman.
Dan memang digital bank memang kalau secara garis besar memang sudah sangat aman.
Karena kan kita banyak faktor-faktor untuk faktor-faktor security-nya ya.
Dan jadi memang sekali lagi banking industry is one of the oldest industry dan juga highly regulated, Mbak Desi. The highly.
Sampai sekarang juga masih highly regulated.
Tapi ada regulasi lain yang masih diperlukan kira-kira untuk, karena ini mungkin industri yang paling tertua di.
Dunia, di sejarah manusia.
Tapi cara caranya yang seperti ini kan hanya baru beberapa tahun terakhir ini.
Jadi pasti ada satu aspek lagi yang memang perlu diperhatikan.
Kalau kami melihat sejauh ini seluruh regulator yang ada itu sudah Sudah berfungsi sangat baik. Sudah cukup.
Kalau kita lihat kan juga sejauh ini growth dari sisi banking industry, pengamanan segala macam kami melihatnya juga sudah sangat baik, Mbak Desi.
Target tahun 2023 ini growth-nya berapa peningkatan yang diharapkan?
Kalau kita lihat, kita tetap yang pasti untuk sisi digital tuh nggak boleh growth-nya malu-malu nih, Mbak Desi.
Jadi harus secara extraordinary.
Tapi semoga semua ini juga bisa mencerminkan ya bahwa perekonomian kita semakin lama semakin pulih.
Tapi juga bisa berkontribusi terhadap memperkuat perekonomian Indonesia.
Apalagi kalau UMKM dan juga semua lapisan masyarakat bisa memiliki dan mendapatkan akses yang mudah terhadap banking ya.
Baik itu konvensional maupun digital.
Kira kira demikian ya.
Mas Fajar, terima kasih banyak atas insightnya dan kehadirannya.
Semoga sukses selalu dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight.
With Desi Anwar. Sampai jumpa, stay safe. Bye bye.